Dugaan suap mewarnai pro dan kontra reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Reklamasi yang akan melibatkan beberapa perusahaan pengembang ini.
Rencananya akan membangun 17 pulau di pesisir utara Jakarta.
Dan berikut adalah perjalanan panjang reklamasi Teluk Jakarta.
Berawal pada 13 Juli
Presiden Soeharto mengeluarkan keputusan tentang reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Isi Kepres ini menetapkan reklamasi Pantai Utara.
Untuk mewujudkan kawasan andalan yang mempunyai nilai strategi secara ekonomi dan perkembangan kota.
pasca presiden soeharto lengser pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Reklamasi Pantai Utara Jakarta mulai dipersoalkan.
Pada 19 Februari 2003,
Menteri Lingkungan Hidup mengeluarkan surat keputusan.
Yang menunjukkan bahwa kegiatan reklamasi akan menimbulkan berbagai dampak yang merugikan lingkungan.
Keputusan ini digugat 6 pengembang.
Yang sudah mendapat izin reklamasi ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Proses pengadilan berjalan sampai 2011.
Saat Mahkamah Agung menyatakan para pengusaha yang menang sehingga reklamasi bisa dilanjutkan.
Tahun 2012, DPRD DKI Jakarta mengesahkan Rencana Tata Ruang Wilayah 2013.
Dalam rencana tata ruang ini,
Kawasan Tengah Pantura Jakarta menjadi lokasi program pengembangan baru di DKI Jakarta.
Peraturan akan bertambah.
Setelah Basuki Tjahaja Purnama menjadi gubernur.
Hal ini mengalami kebuntuan.
tiga puluh satu april lalu kpk menangkap ketua komuniside dprd dki jakarta sanusi
dan presiden direktur pt agung podomoro lend arisman wijaja
Jakarta Sanusi, karyawan PT Agung Podomoro Land Trinanda, dan Presiden Direktur PT Agung Podomoro Land Ariesman Widjaja.
Mereka ditangkap atas dugaan suap pelaksanaan reklamasi dan rencana tata ruang Pantura Jakarta.
Agung Podomoro ini satu dari 7 pengembang reklamasi Teluk Jakarta.